Nggak apa-apa, biarin aja dia ya. Sebentar dia.
Saya Yasir Neneama. Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.